Ini bukan Tanah Lot di Bali, melainkan di Yogyakarta.
Selain dikenal dengan kota pelajar dan budaya,
Daerah Istimewa Yogyakarta juga memiliki berbagai wisata alam yang menarik untuk dikunjungi.
Khususnya wisata pantai.
Salah satunya pantai yang berada di sisi selatan Yogyakarta, Pantai Kukup.
Pantai yang berjarak kurang lebih 45 km dari pusat kota Yogyakarta ini.
Memang tak memiliki garis pantai yang begitu panjang.
Namun wisatawan bisa berkunjung ke sebuah pulau karang kecil.
Yang bernama Jumino.
Wisatawan juga bisa bermain air sambil menemukan berbagai macam biota laut yang bersembunyi di karang.
Pulau yang berada di sebelah kiri pantai ini memang sekilas mirip dengan Pulau Karang Tanah Lot yang ada di Bali.
Sehingga banyak warganet yang mengatakan bahwa Pantai Kukup merupakan tanah lotnya Jawa.
Suasananya sejuk, pasirnya putih, saya senang.
Di depan juga terdapat banyak kuliner.
Enak sih, masih asri, tapi cuma ini masih pasang kan.
Jadinya anginnya gede gitu.
Selain bisa menikmati suasana alam yang sejuk serta pemandangan yang memanjakan mata,
Wisatawan juga bisa mencicipi kuliner pesisir pantai yang masih segar.
Seperti udang goreng, cumi-cumi, dan ikan bandeng.
Tentunya jika Anda berkunjung ke sini,
Pastikan selalu mematuhi protokol kesehatan yang diterapkan pengelola pantai.
Seperti cuci tangan, wajib memakai masker, dan menjaga jarak.
Namun sayangnya, masih ada saja warga yang tidak menggunakan masker.
Selain wisata outdoor yang tengah digemari di masa pandemi ini.
Anda juga bisa mengisi waktu luang dengan mengasah keterampilan.
Seperti di lokasi wisata dan edukasi berkuda di kawasan Talang Buruk.
Kecamatan Alang-Alang Lebar, Palembang ini.
Berdiri di atas lahan seluas 2 hektar, pengunjung dapat merasakan sensasi berkuda.
Tentunya dipandu petugas yang sudah ahli.
Selain menaiki kuda, pengunjung juga bisa memakai perlengkapan ala koboi, yaitu rompi dan topi.
Karena pandemi, masa pandemi kan bosen tuh di rumah aja.
Jadi mulai belajar, mau pengen tahu belajar kuda tuh gimana.
Selain berwisata kuda, tempat ini juga menyediakan area memanah.
Pengunjung juga dapat berkemah dengan mendirikan tenda di sekitar lokasi.
Pengunjung dan pengelola lokasi wisata dan edukasi berkuda serta memanah ini.
Juga ketat menerapkan protokol kesehatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.